Kita maju di Pilpres kemarin adalah untuk menang.
Bahwa memang perhitungan kami tidak jauh dari quick count yang sudah disampaikan oleh berbagai lembaga survei termasuk media.
PAN ikut mengambil andil yang cukup besar dalam pemenangan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Apalagi PAN ini secara konsisten.
Dalam tiga pilpres itu mendukung Pak Prabowo dan Mas Gibran.
jadi dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas dan sekarang dua ribu dua puluh empat
Pembicaraan kursi-kursi itu juga udah mulai disampaikan belum Bang?
Nah, kayak gitu itu kursi-kursi ini sudah mulai ngumpul lagi dibicarakan kursi menteri.
Pertama, kita sedang fokus sepenuhnya untuk menuntaskan hasil rekapitulasi.
Kita lagi rekap suara itu sedang kita fokus untuk dituntaskan.
Tetapi kembali lagi perlu kami sampaikan.
Kami akan sepenuhnya menghormati hak prerogatif Bapak Prabowo.
Sebagai insya Allah presiden terpilih nantinya.
Untuk kemudian menetapkan dan berbicara dengan pimpinan partai politik.
Untuk kemudian menetapkan apa saja yang kemudian menjadi bagian dari hak dari partai-partai yang ikut mendukung beliau.
Jadi itu bagi kami PAN, domain itu ada di ketua umum.
Dan tentu bagi kami akan menghormati sepenuhnya apa yang disampaikan nanti.